Selamat datang, Nawangwulan.
Di sini kau akan mengetahui arti diriku.
Yang biasa kau sebut bunga bidadari.
Tapi sebelumnya kau harus melewati ujianmu dulu.
Sebelum kau menggapaiku, kau harus mengalahkan tiga ketakutan terbesar.
Tiga ketakutan terbesarku.
Kakak.
ini kagak tidak mau
Maafkan aku.
Kenapa Kakang tidak mau memaafkan aku, Kang? Maafkan aku, Kang.
Maafkan aku, Kang.
Gue gak.
Aku, Kak.
Biarkan mereka semua tinggal di sini.
Jangan sampai aku berubah pikiran.
Terima
terima kasih kak
Ketika seseorang menipu kita.
Ketika kita hidup bersama orang.
Yang sudah membohongi kita.
Dinda, sekarang aku tahu. Ya, sekarang aku tahu. Terima kasih, Cundomanik. Kau boleh kembali.
Kasingan dawuh, Kanjeng Ratu.
Kenapa tidak terjadi apa-apa?
Apakah aku melakukan kesalahan?
Melamar sebagai bidadari.

Selamat datang, Nawangwulan.
Di sini kau akan mengetahui arti diriku.
Yang biasa kau sebut bunga bidadari.
Tapi sebelumnya kau harus melewati ujian dulu.
Ya, sebelum kau menggapaiku.
Kau harus mengalahkan tiga ketakutan terbesar.
Tiga ketakutan terbesarku.
Ratu Geneng Permoni.
Ada apa ini?
Kenapa kau tiba-tiba ada di sini?
Kamu takut padaku, Nawang Wulan?
Aku bisa merasakan itu.
Aku tidak bisa menggunakan sedikit pun kesaktian airku.
Apa ini yang dimaksud menjadi bidadari?
Kenapa kamu masih takut padaku?
Kenapa kamu tidak menyerangku?
Kamu hanya bertahan dan kabur terus, Nawang Wulan.
kenapa kami tidak tiga ratus tiga puluh tiga
Aku harus mengalahkannya.
Ya, itulah ujiannya.
Perasaan apa ini?
Kenapa aku sungguh takut dengannya?
Selamat, Nawangwulan. Kau berhasil melewati ujian pertamamu. Sudah mulai mengerti?
Aku masih belum mengerti.
Masih ada dua hujan lagi untukmu.
Apa salahku, Dinda?
Apa salahku sampai kamu berani mencapakan aku?
Hendaru, kamu benar-benar keterlaluan.
Anak kecil kamu kurung di dalam.
Gubuk seperti ini. Tenang saja.
Gendis. Anak-anak buahku selalu kasih mereka.
Mereka makan. Hei, Hendaru, mereka tidak cuma
Kamu ini ngerti gak?
Aryo, Sinta, ayo keluar.
Pok, Biung. Sayang. Sayang, kamu baik-baik saja.
Jangan panggil aku.
Lagi bopuk. Mulai hari ini kalian.
Akan pindah ke rumah yang lebih.
Besar. Dan kalian gak usah.
Khawatir. Hidup kalian akan enak.
Karena bopo kalian yang baru adalah seorang.
Kesatria. Benarkah, Biung? Kita akan hidup enak? Iya, sayang. Bobo, Bobo ikut kami kan?
Tapi aku sesekali akan menengok.
Yang penting hidup kalian akan enak. Kita pergi, sayang.
Apa aku harus berbuat kasar?
Supaya kamu mau bicara padaku, Dinda.
Kalau saja aku bisa menggunakan kesaktian airku.
Ini akan mudah.
Apa harus seperti ini?